Siapa yang tidak tergoda untuk mengonsumsi sate kambing?
Bagi sebagian orang, daging kambing adalah makanan yang wajib dikonsumsi secara berkala.
Meski terkadang membawa efek samping bagi kesehatan.
Sebulan ada ya tiga.
Sebulan 3 kali. Nah, biasanya ada efek-efek samping gitu Pak, habis makan kambing atau?
Kalau ya puji Tuhan sih sekarang nggak, sampai sekarang nggak ada ya, aman-aman aja.
Paling efeknya kalau udah makan daging kambing tuh.
Kepala pusing aja gitu, agak pusing.
Hanya kayaknya mungkin usia atau ya usia lah kayaknya mah darah tinggi gitu.
Menurut dokter spesialis gizi klinik.
Johannes Chandrawinata.
Terdapat dua jenis daging kambing yang biasa dikonsumsi masyarakat Indonesia.
Yang pertama adalah daging kambing.
Dan yang kedua adalah daging domba.
Tetapi biasa disebut sebagai kambing dalam menu makanan.
Baik daging kambing maupun daging domba.
Dapat meningkatkan kadar asam urat.
Sehingga tidak baik jika dikonsumsi terlalu sering.
Dr. Johannes menambahkan,
Sebaiknya hindari mengkonsumsi daging kambing atau domba.
Yang diproses dengan cara dibakar.
Hal ini karena protein pada daging dapat membentuk nitrosamin.
Yang berpotensi menimbulkan kanker.
Nah, pada saat kita makan daging kambing misalnya.
Supaya kita cepat kenyang.
Dan juga tadi kita mendapat efek tambahan.
Asupan seratnya menjadi meningkat.
Kemudian juga vitamin dan antioksidannya juga.
Menjadi lebih tinggi dalam makanan kita.
Juga kita menjadi lebih cepat kenyang.
Sehingga tidak mungkin mengkonsumsi daging berlebihan.
Pola hidup yang sehat dan seimbang.
Serta tidak mengkonsumsi makanan secara berlebihan.
Adalah tips yang paling aman.
Jika Anda ingin menikmati olahan daging kambing atau domba. Angga Putra, Rusman Rusmana, Bandung.